Warga korban gempa di lokasi terpencil banyak yang belum tersentuh bantuan.
Kebutuhan pengungsi mulai bahan pangan, selimut hingga obat-obatan masih minim.
Anak-anak dan lansia pun mulai terserang penyakit.
Tidak hanya kebutuhan pokok, warga juga mulai terserang beragam penyakit.
Pengungsi di Desa Selengen, Lombok Utara.
Terlihat tak sabar untuk mendapatkan bantuan dari tim medis yang datang.
Salah satunya Nuryatun, wanita yang sedang mengandung 7 bulan ini.
Nur sudah hampir sepekan bersama ratusan pengungsi lain mengungsi di tenda darurat dengan kondisi seadanya.
Meski terlihat tegar, namun gurat ketakutan di wajah Nur seakan mewakili trauma yang ia alami pasca gempa.
Nur berharap ia bisa segera kembali ke rumah.
Iya, itu yang dipikirin, lahirnya di sini gimana nanti.
Iya, pengen punya rumah kembali.
Ya, siapa tahu kan Pak Jokowi bisa mendengar gitu.
Biar bisa dibangun kembali rumahnya.
Gempa kembali mengguncang.
Sontak kepanikan mewarnai posko pengobatan darurat.
Pengungsi pun hanya bisa melafazkan asma Allah.
Di Pos Lengen sejumlah anak-anak mulai mengalami demam.
Beberapa terpaksa dirujuk.
Ke Rumah Sakit Marinir di Kecamatan Kayangan.
Petugas medis masih mendapati warga dengan kondisi terluka.
Akibat reruntuhan bangunan.
Namun tak semua warga yang terluka mau dirujuk ke rumah sakit.
Trauma akibat gempa membuat warga enggan dirujuk ke rumah sakit.
Iya, kebetulan tadi kita ketemukan itu ya, banyak pasien yang harus dirujuk tapi akhirnya tidak berkenan.
Itu banyak sih kendalanya.
Jadi kayak misalnya pertama mereka trauma.
Mereka pikir dibawa ke rumah sakit.
Itu rumah sakitnya rumah sakit yang gedung.
Jadi takutnya setiap saat ini kan akan gempa.
Tadi juga kita rasakan, Mas juga tadi rasakan.
Gempa lumayan kencang di sini.
Itu kan benar-benar goyang.
Nah, itu masyarakat trauma untuk pergi untuk pisah dengan keluarganya.
Jadi mereka berpikir seperti itu.
Akhirnya kita kasih pengertian bahwa rumah sakit itu rumah sakit lapangan.
Yang di tenda juga yang insya Allah akan aman gitu.
Kecamatan Kayangan merupakan salah satu kawasan terdampak gempa dengan kerusakan cukup parah di Lombok Utara.

Yudi Yudawan, Lombok Utara.